Khataman banyak, banyak Pak, kurang lebih 2 kali lah.
Alhamdulillah bisa kebuka semua hal-hal yang jelek-jelek.
Jadi bisa meninggalkan hal-hal yang jelek, hal-hal yang positif.
Cuma 4 sampai 3 juz.
Khataman banyak, banyak Pak, kurang lebih 2 kali lah.
Khataman banyak, banyak Pak, kurang lebih 2 kali lah.
Khusus Ramadan dengan tujuan untuk mereka bisa.
Lebih meningkatkan keimanan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan juga membekali mereka dengan ilmu-ilmu agama.
Yang bisa didapat di Rutan Situbondo ini. Saya Iriana Mardanus.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, atau media streaming lainnya. Kompas TV, independen,